Santang. Hebat kamu, Gumelar. Tidak sia-sia aku mengajarimu ilmu sihirku. Kabar yang aku terima bukan kabar.
Isapan jempol belaka. Prabu Siliwangi itu memang benar-benar hebat. Dengan cara seperti ini, aku tidak mungkin bisa merebut pusaka kerajaan.
Aku harus cari cara lain. Terima kasih, Nyi Ratu, atas kesempatan yang diberikan kepada Mang Jomblo.
Untuk bisa bercerita di dalam istana.
Dan keluarga istana mau mendengarkan saya.
Soalnya Kian Santang cerita banyak soal paman.
Saya dan adik Walang Sungsang jadi penasaran, Paman.
Ah, banyak sekali cerita saya, Nyi Ratu.
Kalau gitu, cepat ceritakan, Paman.
Cerita kali.
Dan Dimna berasal dari negeri India.
Yang merupakan kisah tentang suri ketoladanan.
Yang harus dicontoh oleh seluruh masyarakat negeri ini.
Kailah dan Dimna mengajarkan sifat-sifat yang baik hati.
Jujur dan rendah hati kepada sesama.
Oleh karena itu, marilah kita dengarkan.
Kisah yang berasal dari sebuah desa kecil.
Di mana Kalilah dan Dimna hidup sebagai seorang nelayan.
Api dewa, api dewa, api dewa.
Api dewa, api dewa, api dewa, api dewa, api dewa, api dewa. Sedang apa orang-orang itu?
tidak ada apa apa di dalam
Ada apa ini?
Bapak lagi berusaha ingin cepat kaya.
Bapak capek hidup miskin.
Pak, kalau mau kaya, Bapak harus bekerja sambil berdoa.
Berdoa. Bapak sering berdoa.
Tapi buktinya Bapak tetap seperti ini.
Minta sama Allah yang Maha Kaya.
Sudahlah, kamu anak kecil tahu apa rasanya hidup susah.
Ya Allah, ampuni mereka.
Sadarkan mereka ya Allah.
Engkau Maha Pemberi petunjuk, ya Allah.
Pada setiap orang yang kau hendaki.
baik ya santang
Sedang apa kamu di sini, Kian Santang?
Kok kamu kelihatan sedih sih?
Saya prihatin sama orang-orang itu.
Kenapa mereka jadi seperti itu?
Itu dia. Bapak juga melakukan yang sama dengan mereka itu.
Setiap maghrib selalu pergi, nggak tahu ke mana.
Kamu ke mana? Kita ikut.
Ayo.

Aku juga takut ya.

Itu sama.
Mulai sekarang, dengan kalian mengabdi pada Sang Dewa Api.
Hidup kalian semua akan bergelimangan harta.
Mereka diajak sama iblis.
Apa mereka tidak tahu bahwa syirik itu dosa besar?
Kian Santang mau ke mana?
Aku harus menyadarkan mereka. Diri kalian kepada Dewa Api.
Kasihan mereka ditipu orang itu.
Hei, siapa kalian?
Bukannya kamu anak.
Aku adalah anak yang tidak bisa melihat kemusikan.
Aku akan meringkusmu.
Kisanak kabur!
Hei.
Aduh, Angga, cepat kalian lari. Tapi
Kalian? Hah? Ayo cepetan.
kau akan kutangkap
Tapi nanti kita yang tangkep.
Mereka teh udah jadi temen orang jahat itu.
Bagaimana kalau kita laporkan ke istana saja?
Ah, tapi kan kita belum pernah ke istana.
Jangan-jangan kita malah diusir.
Ya, jadi gimana dong?
Ini dia Kian Santang.
Hebat kamu, Gumelar.
Tidak sia-sia aku mengajarimu ilmu sihirku.
Udah kasep, akhirnya kamu jatuh juga ke tanganku.
Kamu akan menjadi murid setiaku yang akan menjadi musuh besar ayahandamu nanti.
Ingat, kalian harus jaga baik-baik anak ini.
Dia lebih galak daripada macan kumbang.
Tenang, Dur.
Sekarang dia dalam pengaruh.
Ih,
Eta si Ipa.
Ah.
saya akan mencari si ipa
Aduh.
Yo, waktunya teh beraksi.
Kalau kemarin teh gagal.
Sekarang mah harus berhasil.
Pokoknya teh kelepek-kelepek.
Bukannya si Ipa.
Malah tatakan gabah.
Iya mah urusannya kalau dapetin dia.
Bambu petung ketemu bambu pedung.
Aduh, Kakang Kasep.
Anu Kakang Lengser ke mana wae?
Makin kasep bae.
Aduh, saya teh kangen kakak.
Aduh, kakak, aduh, kakak.
Itu najis terlalu.
Tunggu.
Guys.
Nyai, tolong, tolong.
Rupanya dia kena guna-guna.